Dalam rangka memperingati Hari Sampah Nasional, Kementerian Pekerjaan Umum Republik Indonesia menggelar kegiatan pungut sampah di Labuan Bajo, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Sampah-sampah itu dipungut dari berbagai spot wisata di kota Labuan Bajo dan juga di bibir pantai Kampung Ujung Labuan Bajo.
Sebanyak 2 ton lebih sampah berhasil dikumpulkan sepanjang pelaksanaan kegiatan Hari Sampah.
Sampah-sampah ini selanjutnya dibuang ke TPA yang disediakan Pemda Mabar.
Sampah-sampah itu dipungut dari berbagai spot wisata di Kota Labuan Bajo dan juga di bibir pantai Kampung Ujung Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Turut hadir dalam acara ini Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan, Menteri KLHK Siti Nurbaya, Wakil Gubernur NTT Yosef Naisoe,
Dan sejumlah bupati dan wakil bupati.
Terima kasih banyak penempatan tempat di Labuan Bajo sebagai Hari Peduli Sampah Nasional.
Ibu Dirjen, kami berterima kasih kepada Ibu melalui Ibu Menteri dan Pak Menko tidak henti-hentinya memperhatikan kami di Nusa Tenggara Timur dan Labuan Bajo. Kementerian PUPR.
Bersama Kementerian LHK menyerahkan peralatan penunjang pengelolaan sampah.
Di antaranya satu unit kunci gedung daur ulang, 8 motor sampah, 1 unit eskavator, 2 ambrol, 60 tempat sampah dan puluhan ribu tanaman mangga.
Kita. Tapi khusus untuk masalah persampahan, Rensranya mengikuti Jakstranas.
jakteranas yang ada di prp sembilan puluh tujuh tahun dua ribu tujuh belas
di sana pupr juga berpartisipasi atau bertugas untuk mengurangi sampah sebesar
Berpartisipasi atau bertugas untuk.
Mengurangi sampah sebesar 30% dan penanganan sampah sebesar 70%. Kami khususnya ditugaskan untuk menangani persampahan yang ada di perkotaan.
Hal ini sejalan dengan Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional RPJMN.
Yakni meningkatkan proporsi rumah tangga yang menempati hunian dengan akses sampah yang terkelola dengan baik menjadi 100% di perkotaan.